Kepada Sang Merah Putih, hormat senjata!
Meski pandemi, Merah Putih tetap tegak berdiri.
Merayakan kemerdekaan, merah putih berkibar di seantero negeri.
Yuk kita simak keunikan pengibaran bendera di Redaksi Siang kali ini.
Bendera merah putih raksasa berkibar di Curug Cileat, Desa Mayang, Cisalak, Subang, Jawa Barat.
Ukurannya tak main-main, 7 kali 15.
Dan berhasil dikibarkan selama 6 jam di atas air terjun setinggi 165 meter.
Sementara di Takengon, Nanggroe Aceh Darussalam,
Bendera merah putih raksasa berukuran 50 x 26 meter dibentangkan di tengah danau Laut Tawar.
Hebatnya lagi, bendera raksasa ini dijahit oleh anak-anak disabilitas.
Kalau di Makassar beda lagi.
Nelayan dibantu TNI Polri membentangkan bendera merah putih sepanjang 1.000 meter di Pantai Losari.
Konsep ini sengaja dipilih sebagai simbol kebangkitan.
Di tengah pandemi.
Masih ada lagi.
Kita ke Jakarta Aquarium.
Pengibaran bendera dilakukan di bawah air di akuarium utama.
Uniknya, selain penyelam, ada juga Putri Duyung berkebaya yang ikut meramaikan hari kemerdekaan.
Sekarang kita ke negeri Mamala, Kabupaten Maluku.
TNI Angkatan Laut Lantamal 9 Ambon melakukan pengibaran bendera merah putih.
Di dalam Laut Mamala yang diikuti.
Yang letaknya di tengah hutan kampung mereka.
Bendera merah putih dikibarkan di pohon pisang raksasa ini.
Sebelum pengibaran bendera, warga harus memanjat pohon pisang raksasa.
Untuk meletakkan sang merah putih.
Tim Liputan CNN Indonesia.